pondok pesantren ibn al mubarok
Beginilah suasana di Pondok Pesantren Ibnu Al-Mubarok.
Di Jalan Sri Amanah, Kelurahan Agrowisata, Kecamatan Rumbai Barat, Pekanbaru Riau.
Sejumlah santri tingkat Madrasah Ibtidaiyah antusias mendatangi workshop bank sampah.
Yang dikelola pondok pesantren.
Secara bergantian para santri ini menimbang sampah yang dikumpulkan ke dalam botol plastik.
Atau ekobrik untuk disetorkan ke bank sampah.
Bank Sampah Ibnu Al-Mubarok hadir dari sebuah kegelisahan Ketua Pondok Pesantren.
Rin Winingsih, atas penumpukan sampah organik, sisa makanan santri dan masyarakat sekitar pada 2020 silam.
Sampah terus menumpuk karena tidak ada usaha pengolahan yang tepat.
Berangkat dari persoalan itu, wanita yang akrab disapa Rini ini.
Membuat inovasi bank sampah sebagai solusi mengatasi persoalan sampah di pesantren.
Langkah kecil ini berdampak positif, volume sampah di pesantren terus berkurang.
Di sini saya mengajak masyarakat juga terlibat di dalam kegiatan sampah.
Kami datang door to door memberikan pemahaman.
Untuk mereka bisa lebih aware terhadap.
Sampah, semacam pelatihan lah. Mungkin kita sudah.
Bank Sampah Ibnu Al-Mubarok terus berkembang setelah mendapat program pendampingan dari PT Pertamina Hulu Rokan.
Melalui mitra kerja Lembaga Penelitian dan Pengembangan Pengabdian Masyarakat atau LPPM Universitas Lancang Kuning.
Lewat serangkaian pelatihan pada Desember 2020.
Majelis guru selaku pengelola bank sampah memiliki banyak keterampilan mengubah sampah menjadi produk bernilai tinggi.
Bank sampah sekaligus membuka lapangan kerja bagi masyarakat sekitar.
sementara sampah ini juga memiliki keuntungan untuk memperbaiki perusahaan sampah di tempat pembuangan akhir atau tpa muara fajar
Sisa makanan dimanfaatkan untuk budidaya maggot.
Produk maggot menghasilkan 43 kg hingga 400 kg per hari dan telah dipasarkan sampai ke konsumen di luar daerah Riau.
Setelah mereka sudah tahu memilah-milah dengan mengumpulkan sampah sedikit demi sedikit.
Mereka merasa ekonominya itu bisa lah minimal kata mereka itu untuk jajanan udah bisa.
Dengan hasil sampah tadi. Nah, itu dia hasil yang ekonominya.
Di bawah binaan Hulu Rokan, Bank Sampah Al Mubarok saat ini sukses menjadi percontohan.
Hingga pusat pelatihan pengelolaan sampah baik tingkat lokal maupun nasional.
layaknya program tanggung jawab sosial dan hukuman yang lain untuk program bank sampah ini kita memberikan baik perlengkapan

Infrastruktur maupun capacity building. Namun yang paling penting adalah kita memberikan
Pendampingan kepada setiap kelompok bank sampah, termasuk kelompok bank sampah Pondok Pesantren Ibnu Mubarok, agar mereka itu bisa mengembangkan produk dan mereka juga bisa mandiri.
Bank Sampah Ibnu Al-Mubarok perlahan menjadi wadah kreativitas dalam membangun ekonomi kemasyarakatan di Pekanbaru.
Riano Fitra, Pekanbaru, Riau.